Menginisiasi suatu pertemuan rekonsiliasi.
Saya dan para aktivis dari Forum Aktivis Nasional.
Sedang menyiapkan, menginisiasi suatu pertemuan.
Yang ingin menyatukan dalam satu forum.
Dan 03, Pak Prabowo, Pak Anies, dan Pak Ganjar.
Untuk membicarakan masalah-masalah terkait masa depan bangsa.
Dan menghadapi persoalan-persoalan yang hari ini dihadapi oleh bangsa kita.
Sekaligus juga memotivasi bahwa.
Dan sudah saatnya kita bergandengan tangan membangun bangsa ini.
Selebihnya juga kita ingin sebetulnya para aktivis nasional.
Dengan saya sedang menyiapkan juga ya.
Memimpikan sebuah forum yang bisa menyatukan.
Presiden terpilih Pak Prabowo.
Dan presiden-presiden sebelumnya dalam satu forum.
Bicara juga hal yang sama, bicara dengan masa depan bangsa.
Untuk menunjukkan keharmonisan kita sebagai bangsa.
Menunjukkan kepada rakyat, menunjukkan kepada dunia internasional bahwa
Kita, para pemimpin kita itu hidup dalam harmoni.
Ya, kita sedang siapkan lah, mudah-mudahan dalam waktu dekat ini.
Bersafari, melakukan silaturahmi kebangsaan.
Mulai besok hari Senin kita ke Pak Tri Sutrisno.
Lalu ke Pak SBY dan selanjutnya ke Bu Mega.
Dan presiden-presiden sebelumnya dan wakil presiden sebelumnya.
Nah, mungkin dalam kesempatan ini juga saya menyampaikan.
Pentingnya kita berkumpul membahas masa.
Karena berbeda dengan 5 tahun lalu, tantangan bangsa ke depan.
Sangat berat karena banyak hal yang mengganggu ekonomi kita.
Dari gejolak geopolitik internasional. Saya Valentina Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran.